Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Joy Citradewi, kita langsung ke informasi pertama.
Ribuan warga terpaksa mengungsi dan meninggalkan rumah mereka akibat gempa yang mengguncang Banjarnegara, Jawa Tengah.
Dua orang tewas dan salah satunya adalah bocah berusia 10 tahun karena tertimpa bangunan yang ambruk.
Sejumlah warga berusaha menenangkan Ibunda Asep yang terus menangis.
Asep yang masih duduk di bangku kelas 5 SD itu meninggal dunia setelah tertimpa bangunan yang ambruk akibat guncangan gempa Rabu siang.
Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Asep langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum desa setempat.
Sejumlah ibu sempat menangis saat akan meninggalkan rumah mereka yang rata.
Ratusan warga korban gempa ini terpaksa harus mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Dengan menggunakan truk serta kendaraan lainnya, petugas gabungan dari SAR, BPBD, Kepolisian, dan TNI berusaha mengevakuasi warga ke pengungsian.
Petugas juga mengevakuasi warga yang terluka akibat tertimpa puing bangunan.
Sebelumnya, ratusan rumah dan tempat ibadah di Desa Kasinoman, Kecamatan Kalibening, Banjarnegara ambruk akibat gempa bermagnitudo 4,8.
Gempa berpusat di Tenggara Pekalongan, Jawa Tengah.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah mengimbau warga untuk tetap tenang dan waspada.